Antrean kendaraan yang keluar dari gerbang tol Merak mengular sepanjang 1 km.
Penumpukan terjadi akibat cuaca ekstrem yang terjadi di pelabuhan.
Hingga membuat arus penyeberangan terganggu.
Antrean panjang terjadi karena cuaca buruk di Pelabuhan Merak Cilegon, Banten.
Sehingga kendaraan menumpuk di area dalam dan luar pelabuhan.
Muatan di lambung kapal sulit keluar karena lintasan kapal ke dermaga bahaya untuk dilintasi.
masuk kapal emang pelabuhannya kenapa bapak
Jakarta menuju ke kota Bandung ini semakin ramai, Tifal. Dan kalau saat ini kondisinya kepadatan kendaraan ini membuat antrian
Mengular hingga kurang lebih informasi yang kami dapatkan dari Jasa Raharja hingga 5 km.
Atau ini adalah hingga ke interchange dari jalur utama tol menuju ke arah jalur keluar gerbang tol Paster.
Dan kalau kami pantau, Tifal dan juga saudara, sudah awam dan sudah pasti ya.
Biasa memang kalau dari kendaraan-kendaraan yang mendominasi di akhir pekan ini adalah kendaraan-kendaraan dari Jakarta.
Dan ini merupakan kendaraan-kendaraan pribadi.
Maka dari itu memang kalau melihat tidak hanya di gerbang tol Paster ini saja, Tifal dan juga saudara, namun keramaian.
Mobilitas masyarakat dan juga mobilitas kendaraan ini terlihat hingga ke pusat kota Bandung.
Jadi kalau tadi sepanjang jalan kami pantau Tifal dari arah gerbang tol Paster hingga ke arah Jalan Raya Pasopati dan juga Jalan Raya Dr. Junjunan Kota Bandung.
Artinya ini adalah jalur dari gerbang tol Paster menuju ke pusat kota.
Kepadatan kendaraan ini terlihat sangat ramai begitu.
Kalau jangka waktunya ini dari pukul 00 dini hari hingga pukul 3 sore.
Dan kalau dibandingkan dengan kemarin, Tifal dan juga saudara, dari pukul 00 dini hari hingga pukul
3 sore ini ada kenaikan sekitar 900-an jumlah kendaraan yang masuk ke Bandung di hari ini.
Karena kalau di tanggal 8 kemarin ini ada 23.026 kendaraan.
Di sore hari ini di tanggal 9 ini ada 23.900-an kendaraan yang masuk ke Kota Bandung, Tifal.
Dan kalau kami lihat ini hingga saat ini antrian kendaraan dari kendaraan yang keluar menuju ke Kota Bandung.
Gerbang Tol Paster ini hampir bersentuhan dengan kendaraan-kendaraan yang telah keluar dan menuju ke jalur utama jalan menuju ke pusat kota Bandung, Tifal.
Oke, kalau begitu adakah skenario yang mungkin diterapkan oleh petugas lalu lintas di sana atau mungkin dari Jasa Marga untuk bisa memastikan aliran kendaraan ini tetap lancar?
Dan mungkin alternatif jalur mana yang bisa dimanfaatkan untuk kendaraan yang akan masuk ke kota atau Kabupaten Bandung?
Ya, Tifal, untuk dari Jasa Marga sendiri
Hingga sore hari ini untuk melancarkan arus lalu lintas kendaraan yang keluar dari gerbang tol Paster.
Ini gardu tol yang dioperasikan sudah dioperasikan secara maksimal.
Yakni ada 11 gardu tol yang seluruhnya dibuka.
Tapi tentunya seperti biasa, Tifal dan juga saudara, ada antisipasi berupa jemput bola untuk pengguna jalan tol yang akan melakukan transaksi keluar.
dengan nanti akan melakukan perubahan atau perubahan dengan perubahan yang akan dilakukan
Di mana nanti petugas dari Jasa Marga ini akan menuju ke kendaraan-kendaraan.
Yang akan melakukan transaksi sehingga antrian kendaraan ini bisa lebih terurai.
Namun kalau kita berbicara mengenai alternatif, Rivaldo dan juga saudara, memang gerbang tol Paster ini adalah
Jalan atau akses yang paling dekat menuju ke pusat wisata dan juga pusat kota Lembang begitu, Ival.
Oke, itu untuk pantauan yang akan menuju ke Kota Bandung. Bagaimana untuk akses di jalur penyeberangan sendiri, Suherdi?
Sempat padat waktu itu karena kondisi cuaca buruk, untuk sekarang apakah masih terpantau padat?
Ya, Saudara Tiffal dan Saudara Zuli, saya pantauan di area pelabuhan eksekutif, di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak ini.
Kondisi saat ini dengan cuaca yang sudah berangsur normal dan berangsur normal, dan kondisi cuaca angin juga tidak.
Tidak ada angin kencang dan gelombang air laut di Selat Sunda ini berangsur normal.
Dan kondisi truk, ratusan truk yang masih tertahan di luar pelabuhan hingga pintu tol Merak ini berangsur normal.
Tertarik dengan kapal-kapal yang sudah dioperasikan.
Dan pihak ASDP sudah mengoperasikan semua dermaga, 7 dermaga yang sebelumnya sempat ditutup sementara.
Dengan dua dermaga, yaitu dermaga 4 dan dermaga 7.
Yang ini kami yang dermaga tersebut ya karena tidak ada penahan ombak yang sempat tertahan karena cuaca ombak.
Bongkar muat tidak bisa dioperasikan.
Dan saat ini kondisi di Sabtu petang ini berangsur-berangsur kendaraan pribadi maupun kendaraan truk yang akan masuk.
Kantong kapal feri ini.
Dari Cilegon, Banten, Suhardi melaporkan. Sebelumnya Vida Alatas langsung dari Bandung, Jawa Barat.